Gitu daripada Jakarta, kan banyak polusinya.
Iya nggak? Hah, emang. Buset dah, tuh asapnya. Sialan banget sih truknya keluarin. Ini kuta apa rambut sih tuh orang?
Enaknya gue dirubah apaan, Bay?
Ah, tapi diapain aja tetap ganteng.
Datang ya ke mall tempat biasa kita nongkrong jam 12.
Baru kemarin ketemu, sekarang ngajakin ketemuan lagi.
Jangan sampai saya yang kegeledah ya Allah.
Yang kenceng dong.
Jadi jangan di situ-situ doang.
Ron.
Nah, keras.
Ini bapak nih kayak berbaris aja.
Kamu itu anaknya tukang pijet atau tukang pijetnya tukang pijet?
Wajar dong Bapak merintah.
Sebab kamu orang yang menghabiskan uangnya tukang pijet.
Yang kenceng.
yang kenceng banget ya
Aja.
Apa lagi sih?
Aku di sekolah tuh pernah belajar nih ya.
Kalau salah urat, salah nadi.
Nah, kalau bokap stroke kan aku yang sedih, bokap.
Kan ada aturannya.
Urat itu nggak boleh dipegang sembarang urat.
Ada saluran-saluran yang harus diketahui secara mendetail.
Kayak kabel radio.
Ya makanya aku kan nggak tahu nih.
Masa kamu masih nggak ngerti aja sih?
Sini, sini.
Sini, sini. Nah.
Urat nadi ini ada tembusannya dengan sini.
Ini ilmu, nak, ilmu.
Wah, enak bener.
Terasa nggak?
Nah, ini ya.
tangan taruh taruh gini gini
Wah, enak banget, bokap.
Ini ke mata bisa piar-piar gitu.
sebelah sebelah sebelah tangan
Tangan satu lagi.
Aduh.
Bokap, bentar, bentar, bentar.
Bokap tutup.
Lagi sih?
Bokap, bokap. Ini nih.
Nih, dia ngajak aku ke mall.
Eh, mungkin dia mau ngajak aku nonton lagi kali.
Kemarin kan sempet gagal tuh.
Kalau gitu aku pergi dulu ya.
Enak pijitannya. Ya, Bapak.
Dikerjain.
Lagi nih.
Kemarin aku udah nyoba ngetes Laura.
Dia berhasil ngebuktiin ke aku kalau dia itu emang kaya.
Gua ngerti sekarang.
Rupanya mereka berdua tuh kerjasama.
Si Opi sama si Laura itu tukaran peran.
Oh, pantesan, Tante.
Dia tuh kalau di sekolah selalu aja barengan.
Ra, kita nungguin siapa sih?
Ra, aku tuh baru tahu.
Kamu tuh gak akan pernah bisa jauh dari aku.
Buktinya baru kemarin ketemuan, sekarang kamu ngajakin aku jalan lagi.
Gue ke sini karena di SMS sama Laura ya yang gue.
Dan gue diajakin nonton.
Lu ngapain sini?
Eh Laura, gue kira lu SMS gue untuk nonton berdua.
Ternyata ada si congcorong ini juga.

paham aja ya ayah
syl udah sebetulnya gak robang

Lung therapy, therapy paru-paru. Jadi biar lebih bersih gitu daripada Jakarta.
Buset dah, tuh asapnya.
Sialan banget sih truknya.
Ngeluarin asap. Wah, nggak jadi terapi paru-paru deh.
Lagian kamu ngapain sih bukain jendela? Tutup, Gi.
Aduh, siapa yang nyebutin gua ya?
Jangan-jangan si Lola lagi nih.
Dia nggak rela kali gue makan enak.
Bangetan banget tuh bocah.
Gue juga sebenarnya inget dia ini.
Ah, ini tanggung gua.
Gila nih, rambut keren habis.
Diapa-apain juga masih keren.
Kayaknya belum waktunya ke salon nih.
Paling kalau perlu potong rambut sama bokap.
Eh, Gatot, lu kenapa sih nggak bisa ngeliat orang seneng?
Eh, Pi, Pi, Pi, lu tau gak?
Rambut gue ini hasil stylist top Jakarta.
Namanya Peter Sareng Saha.
Maksudnya Peter Serang.
Kali. Lu pikir bacot.
Lu nggak gede, hah? Eh, Gatot, ini mesti

Kurang ajar lo ya. Asal-asal ganti musik aja lo.
Itu channel kesukaan gue.
Gila, berisik banget.
Aduh, nggak kedengeran nih.
Yang tengil itu kan?
Apa sih nggak kedengeran?
Ki, kecilin dong volumenya.
Eh, lu kagak perlu tahu ya gua siapa ya.
Tapi yang lu perlu tahu,
Gua bakalan ngebeberin rahasia lu.
Lu sama si Opi selama ini tukeran peran kan?
Reputasi aku bisa hancur.
Semuanya bisa kebongkar.
Ah, pakai ngancem-ngancem segala lagi.
Nama lu nggak akan rusak.
Asal lu bisa kasih tahu sama gua, lu ada di mana sekarang.
Kalian tuh mau curi kita-kita kan?
Sekarang kita lagi on the way ke puncak.